Pembatasan kendaraan bermotor dengan sistem pelat ganjil genap hari ini 30 Agustus resmi berlaku.
Pengendara yang melanggar peraturan akan ditilang oleh kepolisian.
Sanksi untuk pelanggar peraturan ini merujuk pada pelanggaran tanda nomor kendaraan bermotor.
Tentang lalu lintas dan angkutan jalan dengan pembayaran denda maksimal Rp500.000.
Pemberlakuan sanksi dilakukan setelah berakhirnya masa uji coba dari 27 Juli hingga 26 Agustus 2016.
Pembatasan lalu lintas sistem ganjil genap berlaku di sejumlah jalan protokol.
Seperti Medan Merdeka Barat, MH Thamrin, Jenderal Sudirman, Sisingamangaraja, Gatot Subroto, dan HR Rasuna Said.
Dari Senin sampai Jumat pada pukul 7 pagi hingga 10 siang dan 4 sore hingga 8 malam.